Di Desa Bulang, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur,
Budidaya padi organik menjadi usaha yang menjanjikan.
Selain harga jual beras organik yang lebih mahal dari beras biasa,
Tanaman padi organik pun bisa ditanam di lahan tidak produktif.
Dengan hasil dua kali lipat dari panen biasa.
Sejak awal Januari 2018, budidaya padi organik mulai diminati sejumlah petani.
Di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Salah satu petani yang mulai tertarik menanam padi organik adalah warga di Desa Bulang, Kecamatan Gending.
Padi dengan pupuk organik ini tampak seperti varietas padi yang ditanam secara konvensional.
Hanya saja ukuran bulir padi dengan pupuk organik di Desa Bulang ini.
Lebih besar dari tangkai yang lebih banyak.
Tidak hanya itu, hasil panen dari padi organik ini bisa dua kali lipat.
Dibanding dengan hasil panen budidaya padi konvensional.
Selain itu, padi menggunakan pupuk.
Organik ini bisa ditanam di lahan yang rusak parah.
Akibat seringnya diberi pupuk menggunakan bahan kimia.
Kimia. Jadi ya hasilnya beda jauh.
Karena apa? Kalau kita pakai kimia dengan organik.
Dari sisi berasnya juga beda, harga jualnya pun beda.
Otomatis kita ke taraf ekonominya juga semakin meningkat.
Karena harga jual dari beras yang pakai pupuk kimia dengan pupuk organik itu jelas harganya berbeda.
Budidaya.
Padi organik sendiri terbilang lebih murah dibanding konvensional.
Budidaya padi organik hanya menghabiskan biaya sekitar 7 juta per hektar.
Sedangkan untuk padi konvensional membutuhkan biaya sekitar 12 juta rupiah per hektar.
Menurut pakar pertanian dari Universitas Jember,
Cara budidaya padi organik ini dapat dimanfaatkan oleh para petani di Probolinggo.
Yang memiliki lahan tidak produktif karena dampak pupuk kimia.
Kita terlena, Pak. Kita terlena.
Petani selalu untuk mendapatkan hasil yang tinggi tanpa.
Memperhitungkan biaya yang ada.
Tanpa memperhitungkan kondisi lahan yang ada.
Nah, sehingga biaya produktivitasnya cukup tinggi.
Habis itu apa terjadi?
Dari itu hasil pertanian tentu dengan harga yang tinggi.
Kita kalah bersaing sudah dari segi harga.
Itu yang nggak disadari petani.
Nah, dengan teknologi yang ada sekarang ini,
Kita akan memperbaiki struktur tanah.
Kita akan mengembalikan tanah menjadi subur.
Sehingga tanaman tumbuh sehat.
Budidaya padi organik di Desa Bulang ini dilakukan oleh 12 orang petani.
Di lahan kas desa seluas 1 hektar.
Selain hasil panen yang lebih banyak,
Tidak rentan terkena penyakit hama.
Harga padi organik ini juga lebih mahal dibanding padi konvensional.
Harga jual beras organik Rp17.500 per kilogramnya.
Sementara harga beras biasa sebesar Rp9.000 per kilogram.
Warga berharap selepas panen perdana ini,
Banyak petani Probolinggo yang berhenti menggunakan pupuk kimia untuk budidaya padi.